Aku harus pastikan jika si penopeng itu adalah Kentring Manik.
Jika ternyata bukan, aku harus tetap membuat seakan-akan si penopeng itu benar-benar Kentring Manik.
Ini sangat menarik.
Dengan keadaan ini, aku akan membuat Walang Sungsang.
Berhentilah mengejarku, Nimas.
Tindakanmu itu akan berbuah sia-sia.
Mengingat aku tidak akan pernah menerima cintamu.
Kenapa Kakang tidak bisa menerima cinta aku?
Bagiku, cinta itu hanya sekali seumur hidup.
Dan itu sudah terjadi pada Nimas Tirtawati.
Tapi dia sudah mati.
Dia sudah mati.
Tapi cintaku masih hidup.
Cintaku abadi.
Mau sama
aku ingin mencintaimu

Apa?
Sampai beliau menitis kembali.
Makanlah obat.
Ini.
Untuk mengobati luka dalammu.
Jangan sekali-sekali lagi mengejar-ngejarku.
Bella tolongin aku.
Aku akan rebut lembah Pancawara.
Dengan kedua tanganku ini.
Akan kuhancurkan makam Tirtawati di tempat itu.
Hanya dengan cara itu.
Kakang Sorandaka akan berhenti.
Bisa kembali tertawa.
Ampun, Gusti Ratu.
Lebih baik Gusti Ratu mempertimbangkan kembali.
Perselisihan dengan Salakapura.
Mengingat Salakapura memiliki senopati.
Di medan perang mana pun, Gusti Ratu.
Benar, Gusti Ratu.
Bahkan.
Kesaktian Senopati Cakradewa.
Hanya setingkat di bawah Dewata.
Apa yang dikatakan orang itu terlalu dibesar-besarkan.
Namun Gusti Ratu.
Senopati Cakradewa memang tidak bisa terkalahkan.
Hal itu membuktikan.
Kalau dia memang sakti mandraguna.
Ada seseorang yang ingin bertemu dengan Gusti Ratu.
Kalau kau berani macam-macam.
Kau tidak mungkin selamat keluar dari sini.
Kerjasama seperti apa yang kau maksud?
Aku membutuhkan bantuanmu.
Untuk menyingkirkan Cakradewa.
Karena aku mendengar.
Prabu Sorandaka akan mewariskan tahtanya kepada dia.
Dan ini tidak bisa terjadi.
Tidak boleh terjadi.
Aku.
Aku tidak mungkin berbohong.
buat apa aku mempercayainu
Buat apa aku mempercayai?
buat apa aku mempercayainu
buat apa aku mempercayainu
buat apa aku mempercayainu
Bangsamu sendiri aja kau hianati.
Hanya orang bodoh yang percaya.
Karena dengan kerjasama denganku.
Bisa mengalahkan Salakapura.
Aku memiliki rahasia.
Ya.
Yang akan membawa kita pada kemenangan.
Aku tahu cara membunuh Cakradewa.
Aku tidak bisa melakukan itu sendiri.
Untuk meraih kemenangan.
aku benar benar bercanda
Ya Allah, mudah-mudahan saja dia tidak mengenaliku.
Maaf Kisanak, bisakah engkau menolongku?
Paman, apa yang bisa kulakukan untuk membantumu?
Aku sedang dalam masalah. Gerobakku tergelincir.
Karena roda kirinya patah. Banyak karung beras yang kubawa.
Aku sedang mencari bantuan untuk menolongku mengangkat karung-karung beras itu.
Aku mohon, bantulah aku, Kisanak.
Aku akan memberi upah meski tak banyak.
Ini adalah jalan rezekiku.
Kalau aku dapat upah dan aku memiliki uang, aku bisa membeli makanan.
Bagaimana Kisanak? Bisakah engkau membantuku?
Insya Allah, Paman. Aku akan membantumu.
Baik, Paman. Syukurlah paman.
Gusti Prabu Surandaka.
Hamba sudah menjalankan titah Gusti Prabu.
Untuk menemui Gusti Anom Pajajaran.
Jauh lebih buruk dari apa yang hamba perkirakan.
Ada masalah apa dengan Pajajaran?
Untuk berpihak kepada Karanggendang.
Pekerjaanku sudah selesai.
Aku tidak tega membangunkannya.
Aku beristirahat sekarang.
Kenapa kau malah duduk-duduk saja?
Cepat kerjakan sana.
Pekerjaanku sudah selesai, Paman.
Jagat Dewa Batara.
Cepat sekali kau mengerjakannya.
Ini semua bukan karena aku cepat bekerja.
Paman sudah tertidur sangat lama.
Dan aku tidak tega.
Untuk membangunkan paman.
Terima kasih banyak, Paman.
Kakak, itu tidak mungkin.
Mungkin saja itu terjadi.
Ibu Nda Kenting Manik.
Adalah si penopeng itu.
Itu sangat tidak mungkin.
Aku tidak percaya.
Untuk apa Ibunda Ketering Manik?
Gusti Ratu Kentring Manik.
Terlalu beresiko bagi Gusti Ratu Kentring Manik untuk melakukannya.
Mengingat status Gusti Ratu Kentring Manik sekarang adalah ibunda dari Gusti Prabu Anum.
Rai, sebaiknya kita selidiki masalah ini dengan serius.
Iya, Raka benar. Kita tidak bisa asal menuduh seperti ini.
Apalagi saat ini kita tidak memiliki bukti yang sangat pasti.
Sampurasun. Rampes. Mari, Rai.
Aku harus pastikan jika si penopeng itu adalah Kentring Manik.
Jika ternyata bukan, aku harus tetap membuat seakan-akan.
Si penopeng.
Itu benar-benar Kentring Manik.
Ini sangat menarik.
Dengan keadaan ini, aku akan membuat Walang Sungsang dan Surawisesa berselisih.
Uang ini bisa kupakai untuk membeli makan nanti sore.
Untuk berbuka puasa.
Kejar dia.
Aku tidak percaya.
Pajajaran berpihak kepada Karangkendang.
Begitulah yang hamba dengar, Gusti Prabu.
Aku masih belum percaya.
Prabu Siliwangi selalu menjaga hubungan baik dengan kita.
Dan selalu bersikap adil.
Prabu Anom Surawisesa.
Bisa mengubah kebijaksanaan.
Yang sudah dijalankan oleh ayahandanya.
Menurut hamba, Gusti Prabu.
Termakan muslihat Karanggendang.
Sehingga akhirnya mereka berpihak padanya.
Sebaiknya Gusti Prabu harus segera mengambil tindakan.
Sebaiknya Gusti Prabu.
Jangan terburu-buru mengambil keputusan.
Apa saranmu, Cakradewa?
Ada baiknya Gusti Prabu mengirim utusan.
Untuk memberi peringatan kepada Prabu Anom Surawisesa.
Seperti yang diceritakan Tunggak Semi.
Itu keputusan bijaksana yang bisa kita ambil.
Jika Gusti Prabu berkenan.
Hamba siap diutus ke Pajajaran.
Aku titahkan kau.
Untuk berangkat ke Pajajaran.
Sandika Gusti Prabu.
Aku sudah menduga.
Pasti Surandaga akan lebih memihak Cakradewa dibandingkanku.
Cakradewa memang akan selalu menjadi duri dalam daging.